Kaesang Pangarep didampingi sang istri Erina Gudono datang ke Sawangan Depok, Jawa Barat pada Selasa.
Dalam sambutannya, Kaesang mengingatkan bahwa kedatangannya ke Kota Depok bukan untuk kampanye.
Melainkan meresmikan outlet Sang Pisang.
Sebelumnya, kedatangan Kaesang sempat dipublikasikan lewat poster dan ramai di media sosial.
Kedatangan Kaesang disambut antusias puluhan warga dan relawan dengan membawa berbagai macam spanduk.
Saya ingatkan sekali lagi, ini itu bukan kampanye.
Saya di sini ingin membuka Sang Pisang di Depok yang kedua.
Karena dulu sudah pernah di Margonda cuma tutup, makanya saya buka lagi di Sawangan kali ini.
Sebelumnya, nama Kaesang Pangarep menjadi pembicaraan hangat di Kota Depok.
Setelah beberapa relawan mendeklarasikan dukungannya untuk putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Maju sebagai wali kota Depok pada Pilkada 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.